Mengenai neraca pembayaran Indonesia triwulan 2.
Masih dengan Bapak Endi Dwi Cahyono, Direktur Departemen Statistik Bank Indonesia.
Pak, jadi ini kalau kita berbicara mengenai prospek.
Jadi prospek kinerja untuk NPI ke depannya seperti apa nih sebenarnya?
Ya, kalau prospek jangka pendek ya, katakanlah triwulan depan.
Itu kita optimistis bahwa defisit di neraca transaksi berjalan itu akan semakin menurun, Mbak.
Pertama dari polanya memang Q3 itu selalu lebih rendah ya.
Yang kedua juga faktor ekspor tembaga oleh Freeport yang kemarin sudah disetujui pemerintah.
Itu tentu juga akan membuat defisit di transaksi berjalan juga semakin menurun gitu ya.
Kemudian perbaikan di ekspor impor ini juga didukung dengan perbaikan juga di defisit.
Neraca jasanya itu biasanya juga akan menurun.
Dan kemudian di pendapatan baik yang primer maupun sekunder itu biasanya memang lebih baik.
Kemudian ke depan Bank Indonesia.
Sebagaimana sudah disampaikan berkali-kali oleh Dewan Gubernur.
Kita komit bahwa kebijakan BI ke depan itu tetap diarahkan untuk menjaga inflasi pada sasaran.
Dan juga menurunkan defisit transaksi berjalan.
Ke level yang lebih sehat ya, sekitar 2,5% dari PDB.
Kita ke depan akan ke sana ya.
Tentunya ini harus didukung oleh semua pihak ya.
Terutama dari sisi migasnya ini juga perlu upaya-upaya untuk menurunkan defisit di sektor migas ini, Mbak.
Dengan menaikkan harga BBM domestik, kemudian memperbaiki transportasi publik.
Kemudian mendorong penggunaan energi yang lebih.
Yang diproduksi oleh domestik gitu ya.
Yang tidak impor seperti batu bara, kemudian gas atau energi yang terbarukan.
Dengan kebijakan itu mudah-mudahan ke depan neraca pembayaran kita akan lebih baik.
Lebih baik ya, oke, baik. Dengan tentunya kita harapkan itu terjadi ya Pak ya.
Kita beralih ke BPM 6 ya.
Ini akhirnya Bank Indonesia telah menerapkan BPMN.
Nah, ini mungkin diinformasikan.
Sepertinya apa itu BPM 6 dan kenapa sih kita akhirnya Indonesia harus menerapkan itu?
Jadi gini, pencatatan neraca pembayaran itu ada standarisasi secara internasional, Mbak.
Itu yang disebut BPM ya, Balance of Payments Manual.
Nah, sekarang itu BPM itu sudah berseri, yang sekarang yang terakhir itu seri 6.
Ini dikeluarkan oleh IMF ya.
Dan itu menjadi acuan bagi semua negara untuk menerbitkan neraca pembayarannya.
Jadi di situ bisa dibaca bagaimana metodologi pengumpulan datanya, kemudian penyajiannya.
Sehingga antara negara satu negara lain itu comparable gitu Pak, bisa diperbandingkan.
Dan itu sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Nah, kita Bank Indonesia bersama dengan negara-negara G20 itu memang sudah komit untuk menerapkan BBM 6 ini.
Dan alhamdulillah kemarin kita sudah beralih ke BBM 6.
Kita menerbitkan NPI versi BPM 6 itu mulai dari backcasting 2010, Mbak.
Nah, selama 2010 sampai Q2 2014 kita menerbitkan dua-duanya ya, versi BPM 5 dan versi BPM 6.
Tetapi setelah itu ke depannya kita kemudian terus menjadi BBM.
Ada dampaknya nggak sih Pak untuk ke NPI ataupun mungkin ke posisi investasi internasional Indonesia gitu?
Kalau dari besarannya enggak ya, karena dari defisit transaksi berjalan itu masih tetap sama.
Kemudian di transaksi modal dan finansialnya juga masih sama.
Hanya beberapa komponennya memang sedikit agak berbeda.
Nah, ini karena memang di ketentuan BPM 6 ada beberapa perubahan.
Terutama di ekspor impor itu terkait dengan goods for processing dan goods for repair.
Jadi goods for processing ini misalnya Mbak ya, kalau ada perusahaan fashion misalnya di Singapura gitu ya.
Dia bikin baju, kemudian itu dijahitkan di Indonesia gitu kan, di Batam biasanya.
Nah, kalau sebelumnya di BPM 5 pada waktu mereka ngirim barangnya itu diimpor.
Setelah selesai dikirim balik, kemudian diekspor.
Nah, ini menurut konsep itu salah gitu loh, karena kan tidak terjadi kepemilikan.
Barangnya tetap pemiliknya tetap punyanya Singapura, kita hanya menjahit saja.
Sehingga itu tidak tepat kalau dianggap sebagai ekspor dan impor gitu.
Kita hanya mencatat jasa untuk penjahitan, sehingga itu kemudian dialihkan dari barang ke jasa.
Sehingga ekspor dan impornya itu menjadi lebih rendah.
Nah, itu termasuk juga tadi yang goods for processing, goods for repairing juga seperti itu.
Itu kalau good for repairing itu misalnya SQ ya, perusahaan Singapore Airlines.
Menservis pesawatnya ke domestik gitu ya, itu juga perlakuannya sama.
Nah, sehingga di komponen ekspor impornya berubah, tetapi di defisit transaksi berjalannya itu tidak mengalami perubahan.
Nah, ini kalau kita lihat kira-kira kapan Pak rencana mungkin implementasi akhirnya BPM 6 ini pada statistik posisi investasi internasional Indonesia ini?
Ya, kalau PII ini kan kelengkapan dari NPI ya.
Jadi kalau neraca pembayaran itu mencatat transaksi antara penduduk dengan bukan penduduk gitu ya. Jadi transaksinya.
Maka BI ini mencatatkan posisi, Pak.
Jadi PI itu singkatan dari Posisi Investasi Internasional Indonesia.
Jadi di situ kita mencatat posisi aset kita maupun liabilities kita.
Posisi aset di awal, aset di akhir, nah, kemudian di tengahnya itu ada dua aspek ya.
Transaksi sama other changes atau perubahan yang disebabkan oleh kurs dan harga.
Jadi misalnya gini Mbak, katakanlah saya punya aset ya, katakanlah memiliki saham Microsoft di luar negeri ya.
Itu bisa berubah, posisi saya bisa berubah, bisa nambah kalau saya beli.
Tetapi dia juga bisa berubah kalau harganya berubah.
Harga sahamnya di luar negeri kan naik turun.
Nah, pada saat itu harganya berubah, maka nilai aset saya juga berubah gitu kan.
Kurs juga bisa karena misalnya saya punya utang luar negeri dalam Japanese yen gitu ya.
Nah, kemudian kursnya berubah, maka nilai utang saya juga berubah. Utangnya pun berubah.
Nah, PII menceritakan bagaimana posisi awal dan posisi akhir dari aset dan liabilities kita terhadap luar negeri ya.
Jadi PI itu kelengkapan daripada NPI.
Nah, kita rencananya di
Mulai di bulan September itu kita akan menerbitkan PII triwulanan.
Jadi selama ini kita menerbitkan PII tahunan ya.
Kemudian nanti di bulan September kita akan menerbitkan BII 2013 yang tahunan.
Dan kemudian mulai yang triwulanannya.
Q1, Q2 nanti kita akan terbitkan.
Dan itu sampai seterusnya nanti kita akan.
Menerbitkan PII yang triwulanannya.
Berarti terus akan ada penerbitan-penerbitan baru ya? Betul.
Itu melengkapi penerbitan neraca pembayaran.
Dan dua-duanya sudah menggunakan BPM 6.
Sehingga masyarakat bisa memberikan gambarannya lebih lengkap.
Telah hadir bersama kami dalam Money Report.
Ini semoga saja ada masukan baik di dalam untuk neraca pembayaran Indonesia ke depannya.
Demikian kebersamaan kita dalam Money Report.
Anda bisa untuk mengakses informasi bisnis terkait dengan bisnis dalam website kami di beritasatu.com.
Anda juga dapat menginformasikan atau memberi saran kepada kami lewat email di news@berita1.tv.
Saya Liza Hasan undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.